Menurut Organisasi Kesehatan Dunia atau WHO, konsep sehat bukan hanya terbebas dari penyakit secara fisik.
Tapi juga meliputi kondisi sehat secara mental dan sosial.
Nah, perlu kita akui ya, kesehatan mental ini kadang-kadang terabaikan oleh kita.
Untuk itu kami telah merangkum beberapa pertanyaan warganet seputar COVID-19 dalam segmen Tanya Dokter.
Dan kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Dr. Lahargo, dokter spesialis kedokteran jiwa.
Selamat sore Mbak Maifri, salam sehat jiwa.
Dr. Argo, ini sudah ada banyak sekali pertanyaan.
Antusiasmenya tinggi, ingin bertanya bagaimana sih dok untuk bisa tetap sehat secara mental juga nih.
Terutama dalam menghadapi kondisi saat ini, saat pandemi COVID-19.
Dokter, izinkan saya membacakan beberapa pertanyaan.
Ya dok ya, untuk sore hari ini.
Oke, kita lihat pertanyaan pertama, ini dia.
Yang sudah diajukan. Ada dua pertanyaan serupa nih dok ya.
Ada dari yang pertama ada dari @dwijun, dia bertanya lewat Instagram.
Dan yang kedua ada Marcel_Wemaf22.
Inti dari kedua pertanyaan warganet yang kepo COVID-19 ini adalah.
Bagaimana sih dok caranya menjaga kesehatan mental, kewarasan pikiran di tengah pandemi COVID-19?
Pasti was-was selalu ada. Nah, bagaimana tuh dok agar was-wasnya tidak berlebihan dan bisa tetap sehat secara mental?
Silahkan Dokter Argo.
Iya, terima kasih Mbak Maifri.
Jadi menghadapi pandemi COVID-19 ini, tentunya ini adalah suatu krisis yang besar bagi kesehatan secara fisik.
Kesehatan mental dan juga sosial kita.
Nah, kami dari Perhimpunan Dokter Spesialis Kedokteran Jiwa Indonesia sudah menyampaikan bagaimana langkah-langkah kita menjaga.
Kesehatan jiwa di tengah pandemi ini.
Yang pertama, ketika kita merasakan cemas, khawatir, takut, sedih, ataupun misalnya marah.
Itu adalah merupakan suatu hal yang wajar, yang alamiah.
Tetapi kalau ini sudah berlebihan dan sudah berkepanjangan, berarti kita harus melakukan suatu intervensi.
Baik itu dari diri kita sendiri melakukan manajemen stres atau minta pertolongan ke profesional kesehatan jiwa.

Psikolog, atau tenaga kesehatan lainnya.
Kemudian yang kedua, coba kita untuk bercerita kepada orang-orang yang kita percaya.
Dengan kita bercerita tentang apa yang kita rasakan, itu sudah merupakan suatu bentuk ventilasi kita.
Sehingga beban psikologis, kejiwaan yang kita rasakan bisa meredah, kita akan bisa lebih tenang.
Langkah berikutnya untuk menjaga kesehatan.
Jiwa di tengah pandemi adalah mencoba mengambil jarak dari berbagai berita-berita tentang COVID-19 ini.
Berita yang berbahaya, menakutkan, dan mengancam.
Lakukan yang kita sebut diet media sosial misalnya.
Dengan mengurangi paparan berita yang berlebihan, itu akan membuat kondisi kesehatan mental kita mengalami relaksasi.
Kita bisa lebih rileks, lebih santai.
Nah, hal ini bisa kita lakukan secara periodik ketika kita rasanya terlalu berat beban pikiran dan perasaan kita.
Kemudian carilah sumber-sumber berita dari berita yang terpercaya.
Hindari sumber berita dari berita yang tidak jelas kebenaran informasinya.
Karena itu malah bisa memicu suatu kekhawatiran, was-was, dan ketakutan dari kita.
Kemudian lakukan sikap mental yang kita sebut responsif.
hindari sikap mental yang responsif
Sikap mental yang reaktif.
Sikap mental reaktif itu sikap mental yang agresif, cepat, ingin buru-buru untuk melakukan suatu aksi.
Ini justru bisa memicu kecemasan, kekhawatiran, ketakutan kita.
Tapi sikap mental yang kedua, yaitu responsif, adalah sikap mental yang terukur.
Menghitung dulu untung rugi dari setiap tindakan yang mau kita lakukan.
Kita bernafas sejenak, kemudian melihat aksi apa yang ingin dilakukan.
Kemudian melakukan refleksi terhadap setiap aktivitas yang kita kerjakan.
Dan kita bisa melakukan yang namanya stress management.
Untuk kemudian mengatasi berbagai gangguan pikiran dan perasaan.
Itu kira-kira Mbak langkahnya yang bisa kita lakukan dalam menjaga kesehatan jiwa di tengah pandemi COVID-19.
Baik, itu tadi langkah-langkahnya untuk stress manajemennya itu seperti apa, dok?
Apakah mungkin di antaranya mengetahui kita sukanya apa, hobinya apa?
Mungkin bisa mendalami hal itu.
Agar pikirannya jadi tidak berfokus pada masalah yang ada ya, Dok, ya?
Benar banget, Mbak Mepri.
Jadi di tengah kondisi sekarang kan kebijakan pemerintah kita harus stay at home, working from home, study from home.
Nah, kita bisa melakukan yang Mbak Mayfri tadi sampaikan, yaitu mengembangkan berbagai hobi, kegiatan-kegiatan yang mungkin sebelumnya belum sempat untuk kita kerjakan atau tekuni.
Ini kesempatannya untuk kita melakukan hal itu.
Dan itu akan sangat baik untuk kesehatan jiwa kita.
Baik, Dokter Argo.
Tanam, hidroponik, atau memasak, bermain musik, begitu Mbak.
Baik, Dokter Argo, ini bicara soal work from home, school from home, ini semua kan erat kaitannya dengan gadget ya dok ya.
Ini mirip-mirip dengan pertanyaan selanjutnya.
Ini ada dua warganet kepo COVID-19 yang juga bertanya nih dok, soal bagaimana kemudian kaitannya agar kita tidak ketergantungan menggunakan gadget atau gawai.
Dan kesehatan mental kita juga bisa tetap.
Terjaga gitu, dok?
Ini nih ada pertanyaan dari nur.dinhafiz61 dan juga sofyan.alsharif.
Intinya mereka bertanya tentang apakah kemudian keseringan atau terlalu sering menggunakan gawai ini dapat mengganggu kesehatan mental.
Dan bagaimana caranya agar bisa tetap sehat secara mental?
Tapi kan kita juga harus tergantung nih dengan gawai yang ada.
Karena semuanya serba digital, serba online, dok.
Silakan Dokter Argo.
Kebetulan saya seorang psikiater yang bertugas di Rumah Sakit Jiwa Dr. Haji Marjuki.
Akhir ini kami memang mendapatkan banyak orang, orang tua, anak-anak remaja dan juga dewasa yang mengeluhkan bahwa mereka sudah mulai ada kecenderungan untuk adiksi terhadap gadget ini.
Karena memang sekarang ini aktivitas anak-anak, sekolah ataupun kuliah itu dengan gadget gitu ya.
Nah, WHO juga sudah menyampaikan pesan penting bahwa hati-hati untuk terjadinya suatu ketergantungan.
suatu ketergantungan karena gadget
Karena kita di rumah yang kita pegang adalah gadget.
Langkah pertama, kita kenali dulu kira-kira apa sih ciri-cirinya kalau kita sudah ketergantungan gadget.
Yang pertama, ciri-cirinya adalah kita ingin selalu membuka, membaca, atau memainkan gadget kita.
Yang kedua, adanya durasi waktu yang semakin lama semakin meningkat.
Biasanya main gadget hanya 1 jam.
Nah, ini sudah meningkat 2 jam.
Ternyata 2 jam nggak cukup untuk memberikan rasa puas bagi diri kita.
Meningkat lagi jadi 3 jam.
Ini kita sebut efek toleransi dari suatu ketergantungan atau kecanduan.
Kemudian yang berikutnya, sudah mulai ada gangguan pada suasana alam perasaan kita.
Kita jadi gampang marah, sensitif ketika kita mulai menghentikan pemakaian gadget tersebut.
Jadi ada efek putus zat atau withdrawal.
Dan mulai ada perubahan pikiran.
Anak-anak biasanya marah-marah kalau disuruh berhenti misalnya untuk bermain gadgetnya.
Nah, kalau sudah ada ketergantungan-ketergantungan yang seperti itu,
Maka lakukanlah langkah-langkah untuk mengatasi ketergantungannya.
Ada yang kita sebut namanya digital detoxification.
Itu melakukan detox untuk digital.
Ada langkah-langkahnya bisa dilakukannya secara full, misalnya.
Satu hari besok aku nggak mau pegang gadget sama sekali.
Nah, itu berarti full dia.
Tapi bisa juga dilakukan secara parsial.
Digital detox gitu ya.
Misalnya dengan menghapus notifikasi.
Menghapus aplikasi yang sering kita buka.
Atau bikin waktu-waktu tertentu kita bebas dari gadget.
Lakukan aktivitas-aktivitas yang tidak menggunakan gadget.
Nah, ini akan membantu kita untuk
Tidak kecanduan atau ketergantungan terhadap gadget di tengah pandemi ini.
Baik, berarti batasi juga screen time-nya ya, Dokter Argo ya.
Itu tadi pesan-pesan dari Dokter Argo yang pasti jangan sampai Anda menganggap remeh apabila mengalami kegelisahan.
Mengalami gangguan secara mental.
Bicarakan, sampaikan kepada para ahlinya atau orang-orang terdekat Anda.
Karena bagaimanapun juga kesehatan mental juga satu hal yang penting untuk diperhatikan.
Terima kasih banyak Dokter Argo atas informasinya.
Dan sudah berbagi menjawab pertanyaan warganet Kepo COVID-19 hari ini di CNN Indonesia News Update.
Sehat selalu, dokter.
Sehat selalu, salam sehat jiwa.
Salam sehat jiwa. Terima kasih, dokter.
Nah, bagi Anda yang masih memiliki pertanyaan terkait COVID-19,
Jangan khawatir karena Anda bisa mengirimkan pertanyaan Anda dengan mention akun Twitter kami di @cnniddaily.
Atau komentar juga di laman Instagram @cnnindonesia TV.
Dengan menambahkan tagar.
Jangan lupa hashtagnya warganet kepo COVID-19.
Dan untuk hari Minggu besok, ini dia.
Kami akan mengangkat tema tetap bugar saat pandemi.
Yang akan menghadirkan narasumber secara digital begitu ya.
Akan ada dokter spesialis olahraga, Dr. Grace.
Jadi nanti Dokter Grace ini akan menjawab nih pertanyaan-pertanyaan Anda yang kepo.
Gimana sih caranya biar tetap bisa bugar selama masa pandemi?
Langsung saja kepoin laman Instagram dan Twitter kami.
Tulis pertanyaan Anda di sana dan besok akan dibacakan pertanyaannya.
Dan langsung dijawab oleh Dr. Grace ya.